Dan bahkan menurut informasi dari Kepala UPT Wisata di Dieng ini,
We have lost sight of that. And I think.